Dan untuk membahas peningkatan penderita kanker dan bagaimana cara menghadapinya,
Kami telah terhubung dengan dokter spesialis penyakit dalam,
Selamat pagi Dr. Zaki.
Ya, selamat pagi.
Dokter, ini tidak sedikit penderita kanker masih usia muda ya atau dini.
Bagaimana kemudian jika mereka masih berusia muda gitu?
Kita bisa mendeteksi adanya sel kanker di dalam tubuh seseorang.
Ya, terima kasih.
Jadi memang saat ini tren untuk usia penderita kanker ya.
Di luar pasien kanker anak-anak gitu ya.
Jadi pasien kanker yang selama ini sering kali kita temukan pada usia lanjut atau
Ataupun dewasa yang beranjak ke usia lanjut.
Itu trennya sekarang sudah mulai juga terkena pada usia remaja atau dewasa muda.
Nah, oleh karenanya tentu perlu suatu awareness gitu ya.
Suatu perlu dari teman-teman yang usia muda untuk aware tentang hal-hal yang kaitan dengan kanker.
Nah, kaitan dengan deteksi dini sendiri untuk kanker.
Untuk fasilitas maupun sarana prasarana yang ada di Indonesia sudah sangat mumpuni.
Atau sudah sangat memungkinkan untuk melakukan pemeriksaan tersebut.
Jadi rasanya satu hal.
Yang perlu di apa namanya, yang perlu kita dorong bersama adalah awareness tentang kanker ini.
Gitu ya, khususnya pada usia-usia muda.
Jadi teman-teman yang berada di usia dewasa muda itu rasanya juga harus sudah mulai mengetahui.
Bagaimana gejala ataupun cara deteksi dini untuk kanker-kanker tertentu.
Nah, sehingga pengobatan andekan terdiagnosis kanker.
Masih dalam
Masih dalam periode yang dini.
Dan sehingga angka harapan hidup maupun kesembuhannya bisa jauh lebih baik.
Jadi itu pesannya mungkin.
Oke dok, ini data yang saya dapatkan ada 3,7 juta penderita kanker ini tidak terselamatkan.
Tujuh juta dari 10 juta penderita kanker tidak terselamatkan.
Artinya mungkin sudah mendeteksi kankernya di dalam tubuh sudah stadium akhir.
Nah, itu bagaimana kemudian, Dok?
Kita bisa mengetahui gejala-gejala yang ada di dalam tubuh kita sebelum kemudian kanker ini dinyatakan adalah kanker yang sudah mulai ganas atau stadium akhir.
Salah satu permasalahan kanker di Indonesia adalah sering kali pasien datang sudah dalam kondisi stadium yang lanjut.
Sehingga tentu juga berpengaruh terhadap kesembuhan dan juga harapan hidupnya.
Nah, itu tadi yang disampaikan.
Nah, sehingga pesannya adalah sedini mungkin.
Sebisa mungkin bila ada gejala atau tanda terkait dengan kanker, maka harus segera memeriksakan diri ke fasilitas terdekat.
Nah, rasanya fasilitas di Indonesia begitu itu sudah sangat jauh lebih baik sekarang untuk bisa paling tidak mendeteksi maupun mengenali gejala dini.
Dan juga sistem rujukan yang ada di Indonesia ini sudah sangat bagus.
Sehingga bila di fasilitas primer, misalkan di puskesmas begitu,
Dokternya mengetahui ada gejala atau tanda dini terkait dengan kemungkinan kanker, maka sangat mudah untuk bisa dirujuk ke fasilitas yang mempunyai fasilitas yang cukup untuk diagnosis tentang kanker.
Jadi rasanya tidak ada lagi kekhawatiran, ketakutan dari para penderita kanker atau yang gejala dini kanker untuk memeriksakan diri.
Apalagi saat ini.
Support dari pemerintah, khususnya dari asuransi BPJS begitu ya, itu juga sudah mengcover terkait deteksi maupun diagnosis dini untuk kanker.
Jadi penting sekali untuk teman-teman untuk stigma bahwa kekhawatiran atau ketakutan untuk memeriksakan kanker ini sudah harusnya tidak boleh ada lagi.
Itu salah satu caranya.
Dokter, ini kan kanker terjadi di beberapa organ vital kita ya.
Jika kita terindikasi memiliki sel kanker.
Nah, pada saat seseorang mengalami suatu gejala atau simptom, bagaimana kemudian kerangka waktu, framework yang harus dipahami oleh seseorang jika mengalami sakit tertentu di organ vitalnya?
Ini bisa jadi adalah sel kanker begitu.
Bagaimana kita bisa men-self diagnose diri sendiri terlebih dahulu sebelum akhirnya kita mengkonsultasikan pastinya ke dokter?
Jadi kanker itu kalau secara umum ya, kalau di bidang kami, di bidang saya.
Paling tidak ada dua hal yang perlu dievaluasi.
Yakni yang kaitan dengan solid tumor.
Solid tumor itu seperti benjolan begitu ya.
Yang kedua kanker darah.
Bidang saya kebetulan juga kanker darah.
Tapi mungkin kita lebih akan bahas yang kanker yang tadi, yang tumor tadi.
Jadi secara umum kanker itu kan tumor yang ganas ya.
Jadi tumor itu bahasa awamnya adalah benjolan.
Nah, sehingga bila sekecil apa pun ada suatu tanda dini benjolan.
Di organ tertentu, ya seperti itu.
Maka sebaiknya memeriksakan diri ke fasilitas terdekat.
Sehingga ini bisa terdeteksi, juga bisa terdiagnosis sesegera mungkin apakah ini kanker atau bukan.
Karena bukan berarti semua benjolan adalah kanker.
Tidak, tidak seperti itu.
Tetapi paling tidak ada awareness.
Begitu ada problem khususnya terkait benjolan.
Sekecil apa pun segera diperiksakan kepada fasilitas.

Untuk didiagnosis lebih lanjut.
Mungkin saran saya seperti itu.
Zaki, ini kan bicara soal pengobatan kanker ya.
Terkadang kemoterapi yang dilakukan, kemudian berbagai treatment ini bisa membuat seseorang penderita kanker mentalnya jadi drop gitu, dok.
Bagaimana kemudian agar mental tetap kuat, imunitas tetap kuat begitu saat menjalani pengobatan atau treatment untuk kanker?
Mental gitu ya.
Soal psikis ini juga menjadi hal yang sangat penting untuk penderita kanker.
Support psikologis salah satu hal faktor untuk keberhasilan kanker.
Kalau kita lihat di jurnal atau di literatur itu disebutkan bahwa support psikologis yang baik, mental yang bagus, itu akan memperpanjang angka harapan hidup juga keberhasilan terapi kanker.
Nah, sehingga penting.
Komunikasi antara pasien, kemudian dokter yang merawat, kemudian fasilitas tempat di mana perawatan pasien, dan juga yang tidak kalah penting adalah keluarga terdekat.
Dan juga lingkungan.
Nah, sering kali kita masih melihat bahwa lingkungan mungkin masih timbul stigma atau support yang kurang terhadap penderita kanker.
Sehingga itu juga mempengaruhi psikologis dari pasien.
Nah, sehingga salah satu
Solusinya selain juga keluarga begitu ya.
Seringkali kita juga menggunakan komunitas.
Jadi kita tahu bahwa masing-masing khususnya kanker khusus gitu ya, mempunyai komunitas tersendiri.
Nah, di dalam komunitas itu sering terjadi transfer knowledge, kemudian pengalaman, dan seterusnya dari para survivor kanker.
Seperti yang kita bisa lihat di gambar itu juga seperti itu.
Nah, sehingga itu bisa meningkatkan.
Secara psikologis mental dari pasien-pasien yang menderita kanker.
Jadi mereka tidak merasa sendiri.
Mereka juga akan menjalani perawatan yang mungkin yang sudah dijadwalkan oleh dokter itu dengan senang.
Atau dengan tidak down, tidak dengan mental yang rendah begitu.
Jadi mereka akan semangat untuk menjalani terapi dan juga semangat mempunyai motivasi untuk sembuh kembali.
Itu yang penting.
Membentuk support system yang kuat ya untuk kemudian sama-sama saling menguatkan untuk mengobati kanker ini sampai sembuh benar-benar ya.
Dokter Zaki, mungkin terakhir, pola hidup seperti apa kemudian yang bisa diterapkan oleh kita semua?
Mungkin terutama bagi orang yang memiliki riwayat turunan kanker begitu agar tidak mengidap penyakit yang sama.
Atau bagi mereka yang saat ini masih sehat agar nanti di kemudian hari saat usia bertambah tidak terkena penyakit kanker ini, dok?
Prinsip nomor satu adalah pola hidup yang sehat.
Ya, jadi pola hidup yang sehat itu akan sangat baik untuk menguatkan imunitas kita.
Gitu ya, tidak hanya pada kondisi untuk mencegah kanker, tapi juga penyakit-penyakit lain seperti penyakit degeneratif yang lain ataupun yang saat ini juga banyak, yakni penyakit kaitan dengan COVID gitu ya.
Jadi secara umum pola hidup yang sehat itu sangat baik.
Sangat berpengaruh terhadap
Apa namanya, untuk memprevensi kemungkinan terjadinya penyakit-penyakit tersebut.
Nah, satu hal yang khusus untuk kanker adalah bahwa tadi deteksi dini dan awareness itu menjadi hal yang sangat penting.
Ya, menjadi hal yang sangat penting.
Oleh karenanya sudah banyak saat ini informasi tentang kanker, juga banyak apa namanya, misalkan selebaran atau leaflet apa pun tentang bagaimana kita mendeteksi dan juga mengenali gejala dini.
Kanker itu menjadi hal yang perlu diketahui oleh semua, maksudnya semua oleh masyarakat gitu ya.
Tidak hanya pada yang usia lanjut, tetapi yang usia remaja ataupun dewasa muda juga seyogianya untuk bisa memahami perihal deteksi dini dan juga mengenali tanda-tanda awal dari kanker.
Zaki, temanya pada tahun ini Hari Kanker Sedunia ada Close the Care Gap, artinya untuk memberikan kesetaraan ya.
Terhadap perawatan kanker bagi siapa saja ada di seluruh Indonesia agar lebih mudah aksesnya.
Kemudian juga untuk lebih mudah mendapatkan perawatan agar bisa meningkatkan jumlah pasien kanker yang bisa diobati dan sembuh di tanah air.
Terima kasih Dokter Pradana Zaki Romadhan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Salam sehat, Dok.
Ya, terima kasih. Ya.